Orang warga tewas dan 3 orang lainnya terluka akibat gempa. Benar sekali.
Dan sementara itu Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banten mencatat
1.000 lebih bangunan rusak pasca gempa yang terjadi pada Selasa siang.
Gempa yang berpusat di wilayah Muara Binuangan, Lebak, Banten, Selasa siang.
Menyebabkan satu orang warga meninggal dan tiga warga lainnya terluka.
Dua orang terluka karena bangunan yang runtuh dan satu warga tersengat listrik.
Saat berusaha memperbaiki genting yang rusak akibat gempa.
Insiden ini sempat terekam video amatir. Korban telah dievakuasi ke puskesmas.
Pasca gempa, personel kepolisian, TNI, dan BPBD pemerintah provinsi dan Kabupaten Lebak.
Turun ke lokasi membantu warga.
Dari data sementara, sebanyak 1.223 rumah warga rusak akibat gempa.
Termasuk fasilitas kesehatan, sarana ibadah, dan sekolah.
Jadi yang terparah ini yang terpantau oleh kami adalah di Kecamatan Cijaku dan juga Pangarangan.
Yaitu 92 rumah rusak berat.
Ini berkat hasil tadi data dari Polda Banten.
Dan juga kami sedang menghimpun dari BPBD Provinsi Banten.
Termasuk juga menghimpun data apa adanya korban jiwa atau tidak.
Tiga wilayah kecamatan terdekat dengan pusat gempa yang mengalami kerusakan terbanyak.
Telah dilakukan proses pemadaman. Hal ini.
Hindari korsleting saat warga melintas di sekitar rumah yang rusak.
Sedangkan warga yang rumahnya rusak parah.
Dievakuasi ke tempat pengungsian sementara di sekitar kecamatan.
Adi Mazda, Lebak.
Gempa dengan magnitudo 6,1 yang mengguncang wilayah Lebak, Banten pada Selasa siang.
Juga berdampak pada warga yang tinggal di Bogor, Jawa Barat.
Puluhan rumah di Desa Kuta, Kecamatan Megamendung, Puncak rusak parah.
Tercatat sebanyak lebih dari
Rumah warga mengalami retak di bagian tembok dan ambrol di bagian atap.
Sementara itu 31 rumah mengalami rusak parah bahkan rata dengan tanah.
Nasrudin merupakan salah satu warga desa Kuta yang rumahnya mengalami kerusakan parah.
Tak satu pun barang miliknya tersisa.
Lantaran seluruh isi rumahnya tertimbun reruntuhan bangunan yang rata dengan tanah.
Hingga kini petugas SAR gabungan masih mendata kerusakan.
Dan mengevakuasi korban ke rumah warga yang selamat.
Langsung kejadian. Apa nih harapan Bapak sebagai masyarakat?
Korban. Upaya kami.
Kita alihkan ke rumah saudaranya atau ke tetangganya untuk.
Ratusan rumah di 20 kecamatan di Kabupaten Sukabumi rusak berat akibat gempa sebesar 6,1 skala Richter yang mengguncang Banten.
Orang luka ringan dan satu orang luka berat akibat kejadian ini.
Hingga Selasa malam, puluhan kepala keluarga masih mengungsi dan takut kembali ke rumah.
Kerusakan terparah akibat gempa terjadi di Kecamatan Kabandungan, Kabupaten Sukabumi.
Ada 117 rumah rusak berat di 6 desa.
Selain itu, 53 rumah rusak sedang dan 279 lainnya rusak ringan.
Sedikitnya ada 3 titik pengungsian di tenda dan di masjid-masjid.
Selasa malam beberapa warga masih terjaga karena takut ada gempa susulan. Nggak semua ya.
Sama anak. Iya. Terus? Langsung loncat.
Gede banget, deket rumah saya itu ada pohon gede, Pak. Gede banget. Terus? Terus saya keluar lari cari tempat yang aman. Takut deh? Takut. Habis kaca kamarnya. Kaca. Rumah hancur ya? Enggak hancur. Cuman Oh. Cuman kaca doang.
Pecah ya. Pada pecah. Terus ngungsi di sini kenapa masih takut itu?
Iya, masih trauma. Masih trauma ya? Iya.
Emang kerasnya gede banget ya?
Beberapa warga mengalami luka-luka akibat gempa.
Di antaranya seorang anak berusia 10 tahun yang terpaksa dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah R. Syamsudin.
Kota Sukabumi untuk mendapatkan perawatan karena mengalami luka parah di bagian kepala.
Sementara 5 orang ya, tadi sampai terakhir.
9, cuma kita untuk melaporkan sampai jam 10 ya. Kita ada 5 korban luka.
Dan kondisinya dirawat di puskesmas atau di rumah sakit, Bu?
Ini ada memang yang diobati puskesmas ya sebagian ya.
Sudah ada di rumah masing-masing.
Rusak berat ini terakhir ini update data 117 ya. 117.
Kemudian rusak sedang 53 dan rusak ringan 200.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Sukabumi belum mengeluarkan rilis resmi mengenai data kerusakan akibat gempa sebesar 6,4 skala Richter tersebut.
Ahmad Fikri, Sukabumi.
Lalu bagaimana dengan penanganan dampak pasca gempa? Saat ini kami telah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Kepala BPBD.
Banten, Bapak Sumawijaya.
Selamat pagi Pak Sumawijaya.
Selamat pagi, Assalamualaikum Bu.
Ada Hanum dan juga Daniar di studio.
Bapak, saat ini kita tahu bersama bahwa dampaknya begitu luas.
Sementara untuk Banten sendiri yang menjadi pusatnya, apa yang menjadi prioritas utama BPBD saat ini, Pak?
Saat ini kita nih lagi perjalanan mendampingi Menteri Sosial Republik Indonesia, Bu, dengan Wakil Gubernur.

Meninjau kecamatan yang terdampak paling banyak.
Banyak kerusakan, yaitu di Kecamatan Cilograng.
Ada 150 rumah. Data.
Datin BPBD Provinsi Banten mencatat tidak terdampak pada Kabupaten Lebak saja.
Ternyata ada di Pandeglang, ada di sampai ke Tangerang.
Jadi kita itu sekarang 1.115 terdampak rumah rusak, Pak, dan tempat-tempat ibadah gitu.
Dengan skala rusak berat dan rusak ringan.
Langkah ke depan ini.
OPD terkait PUPR dengan PU lagi mendata kerugian dan kerusakan yang terjadi terutama di daerah kecamatan.
Yang terdampak banyak di Kecamatan Cilograng 150, ada Kecamatan Cijaku 120, ada di Panggarangan 92.
Termasuk di Baya, di Cihara, di Malingping, di
ini kita lagi data bu
insya allah data juga sedang berkembang
Ini kita lagi data, Bu.
Insya Allah data juga sedang berkembang dan kami selalu.

Satu pintu arah informasi dari Pusdatin BPBD Kabupaten Lebak, demikian.
Baik, Pak Sumawijaya, mungkin bisa Bapak jelaskan juga dari data yang berhasil dihimpun dari BPBD.
Dari keseluruhan total warga yang dievakuasi, apa saja Pak yang masih dibutuhkan?
Dan apakah akses untuk menuju ke wilayah-wilayah terdampak ini cukup susah?
Kalau secara wilayah untuk akses masuk ke daerah sebenarnya tidak ada masalah, Bu.
Karena untuk akses jalan pun, jalan provinsi, jalan kabupaten, jalan nasional tetap jalan.
Bagus. Hanya memang yang terdapat pada rumah-rumah saja.
Terus kami BPBD Banten dan Kabupaten Lebak juga menyiapkan berbagai macam hal yang terkait dengan masalah rumah yang roboh.
Kita menyiapkan tenda-tenda, kemungkinan mereka mau tinggal di tenda.
Tapi sampai saat ini mereka lebih memilih tinggal dengan sanak famili mereka gitu, Bu.
Dan kalau kita bicara soal pengungsian, di mana saja titik-titik lokasi itu, Pak?
Jelas kalau kita siapin di daerah-daerah yang terdampak rumahnya roboh dan rusak berat.
Terutama di daerah Kecamatan Cilograng, wilayah Kecamatan Panggarangan dan Cijaku.
Tapi mereka sampai saat sekarang belum ada yang mengungsi.
Jadi mereka tinggal di rumah-rumah keluarga dan sanak famili mereka.
Baik, Pak Suma, terkait dengan proses pemulihan daerah utama, apalagi kita tahu ini di Lebak, Banten menjadi pusat dari titik gempa begitu.
Dengan kerusakan parah yang seperti itu bisa butuh berapa lama, Pak?
Makan waktu berapa lama untuk pemulihannya sendiri?
Kita lihat Bu, proses RR-nya, rehabilitasi rekonstruksinya juga kan kita kalau terdampak dampak gempa ini kan ada dua item yang perlu kita kerjakan.
Rehabilitasi mental mereka mennya akibat traumatis gempa.
Yang kedua kita rehabilitasi rekonstruksi tempat tinggal mereka.
Kaitan dengan masalah rehabilitasi rekonstruksi mereka adalah kaitan dengan PUPR.
Itu pasti, Bu.
Gubernur sekarang lagi mencatat semua dan itu akan langsung dikerjakan dengan sekejap waktu ya.
Artinya dengan tempo waktu berapa lama pasti mereka juga lebih terengginas untuk mengerjakan pekerjaan-pekerjaan yang terdampak pada masyarakat yang rumahnya roboh dan juga tidak bisa ditinggali gitu, Bu.
Terakhir Pak Sumawijaya, kami tahu bahwa fokus BPBD dan juga pihak terkait adalah untuk mendata lebih lanjut lagi bagaimana kerusakan dan juga korban.

Tapi yang kami dengar juga tadi Anda mengatakan saat ini sedang bersama dengan Mensos dan juga Wali Kota untuk menuju ke suatu tempat juga memantau bagaimana kondisi warga di sana.
Apa yang menjadi arahan Menteri Sosial Idrus Marham saat ini, Pak Sumawijaya?
Menteri Sosial sekarang dalam perjalanan baru kilometer, kita baru nyampe lewat Saketi, Bu, masih jauh, masih sekitar 100 kilo lagi.
Dan beliau secara khusus tadi kami jemput dari Serang Timur, sekarang masih dalam perjalanan.
Jadi secara statement maupun arahan beliau belum.
jadi secara setipun maupun alasan kita masih di tempat yang terdekat

Yakin akan melihat langkah-langkah pertama penyelamatan manusia-manusianya dulu, Bu, ya.
Yang terkait dengan masalah sandang, lalu sembako itu pasti didulukan.
Saya kira kalau hal-hal lain nanti juga tim dari Dinas Sosial Provinsi Banten juga akan meresume dan mengupdate seluruh data.
Mana yang bagian mereka, mana bagian BPBD, mana PUPR. Karena sistem kerja kami adalah terpadu.
Oke, baik Pak Suma Wijaya, tentunya kami masih menunggu update nanti mengenai perjalanan yang akan Anda tempuh bersama Mensos dan juga semua orang yang ada di sana. Oh, siap, siap, siap. Terima kasih.
Dan baik, semoga Pak Suma, semoga perbaikannya bisa segera dilakukan dan tuntas karena mengingat hal ini kerusakan yang ditimbulkan juga besar sekali.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, Pak Suma Wijaya.
iya karena tentu juga ya bahwa bukan cuma di lembaga banten saja ini baru satu titik yang menyebabkan
Ya, bahwa bukan cuma di Lebak Banten saja, ini baru satu titik yang menjadi.
Tempat di mana pusat kedalamannya juga terjadi di sana ya.
Dan ya terasa sampai ke Jakarta begitu kencang. Di Transmedia juga sendiri juga sudah ada evakuasi.
Daniar kemarin sedang berada di mana?
Saya kebetulan ada di balai kota di sana ya, Pak Sandi juga ada di sana.
Dan yang pasti keselamatan diri sendiri itu yang menjadi fokus utama pada saat kejadian gempa seperti ini ya.
Benar sekali. Mungkin kemarin saya juga berada di salah satu restoran di bilangan Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Saya melihat mungkin kesiapan orang-orang menghadapi gempa ini adalah berlari secara panik keluar.
Padahal ada baiknya ada buku saku gempa dalam bentuk PDF yang bisa kita miliki.
Itu sudah menyebar, sekarang sudah viral sekali di internet.
Mungkin ada baiknya Anda sudah memodali diri untuk memiliki dan membaca apa hal pertama yang bisa kita lakukan ketika gempa ini datang.
Iya, penting sekali karena gempa BMKG juga mencatat ini sulit sekali, bahkan tidak pernah ada alat yang bisa memprediksi.
Gempa kapan terjadi, sementara Indonesia kita tahu bersama ada di bawah lempengan tektonik yang terus bergerak dan sangat fluktuatif.
Kalau gempa dideteksi memang iya, saat gempa sudah terjadi.
Ada tsunami atau tidak itu hanya dampak kelanjutannya, tapi yang paling pasti kita harus tahu bersama.
Dan sementara kalau kita lihat informasi selanjutnya, kita tahu bersama bahwa ada banyak sekali isu-isu yang menyebar setelah gempa itu terjadi.
Nah, BMKG akhirnya mengimbau masyarakat agar tetap tenang dan tidak termakan.
Isu yang menyebar di media sosial tentang gempa berskala besar yang akan terjadi pasca gempa yang terjadi pada siang kemarin.
Benar sekali, ini hoax-hoax yang disebabkan oleh orang-orang tidak bertanggung jawab gitu ya.
BMKG akan selalu menginformasikan tentunya perkembangan gempa melalui akun media sosial resmi milik BMKG.
Sekitar pukul 13.34 waktu Indonesia Barat Selasa siang, gempa mengguncang sebagian wilayah Jawa dan Sumatera.
Berdasarkan data BMKG,
Epicentrum gempa terjadi di kedalaman 10 km di dasar Samudra Hindia yang berlokasi sekitar 80 km sebelah barat daya Lebak, Provinsi Banten dan tidak berpotensi tsunami.
Penyebab gempa berkedalaman menengah ini disebabkan oleh aktivitas subduksi lempeng Indo-Australia.
Selain di Jakarta, gempa juga dirasakan sampai ke Bandung dan Yogyakarta.
Gempa susulan juga terjadi pasca gempa utama sebesar 20 kali dengan magnitudo antara 2,5 hingga 4,0.
Masyarakat diminta tetap tenang dan tidak termakan isu gempa susulan skala besar yang akan terjadi.
Selalu diikuti oleh berita-berita yang kurang bertanggung jawab. Nah, untuk itu sekali lagi apa yang telah disampaikan oleh Ibu Kepala Badan tadi, kita harus melihat atau meneliti informasi itu dari mana. Sekarang banyak di WA kerusakan-kerusakan itu rupanya foto-foto yang lama.
Ya, nah itu harus kita filter.
Bapak juga menanyakan apakah BMKG mengeluarkan statement bahwa akan terjadi gempa dengan kekuatan 8 skala Richter.
Saya sampaikan tidak ada, BMKG tidak mengeluarkan statement bahwa akan terjadi gempa dengan kekuatan 8 skala Richter. Itu berita jelas.